Ya, kembali di CNN Indonesia News Report, pesawat maskapai Egypt Air dengan nomor penerbangan MS-8.
Yang berangkat dari Paris, Perancis dengan tujuan Kairo, Mesir, hilang dari pantauan radar.
Ya, dan melalui akun Twitter resmi mereka, Egypt Air mengatakan pesawat dengan nomor penerbangan MS800
Dari Paris menuju Kairo telah hilang dari pantauan radar pada ketinggian 37.000 kaki.
Pesawat Egypt Air ini yang hilang berjenis Airbus 320-232 mengangkut 59 penumpang dengan 10 awak pesawat.
Kemudian menurut Sky News Arabia, pesawat tersebut terakhir terpantau radar di atas Yunani.
Kurang lebih berjarak 40 menit dari kota Athena.
Pesawat berangkat dari Paris pada pukul 23 lewat 9 menit Rabu malam waktu Paris.
Maskapai menyatakan pesawat hilang kontak pada pukul 2 lewat 45 menit waktu Kairo.
Meteorolog di CNN International, cuaca di sekitar perairan Mediterania yang dilewati rute pesawat ini cerah dan tenang.